Iya, luar biasa. Pak Anies Baswedan, terima kasih dan tentu kami mengapresiasi sambutan yang saya bisa merasakan getaran itu benar-benar kita rasakan.
Semoga apa yang disampaikan oleh Pak Anies Baswedan tadi semakin menguatkan tekad perjuangan kita semua.
Bukan hanya keluarga besar Partai Demokrat, tapi juga tentunya keluarga besar Partai Nasdem dan keluarga besar Partai Keadilan Sejahtera.
Karena sejatinya dengan keputusan Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Yang telah diambil tadi malam dan dikonfirmasi hari ini.
Langsung kepada beliau, Bapak Anies Baswedan, sebagai calon presiden yang akan kami usung bersama.
Ini memberikan kekuatan hukum pada deklarasi Partai Demokrat yang sebelumnya sudah disampaikan kepada publik pada tanggal 26 Januari.
Artinya, ya sudah lengkap. Sudah lengkap gabungan koalisi partai politik untuk membangun perahu koalisi perubahan.

Ini sebetulnya hanya sebagai kekuatan hukum.
ini sebuah proses dialog yang tidak terjadi pada hari ini dan ini adalah proses dialog yang diperlukan oleh partai demokrat

Tapi sebetulnya semangat ini ya bukan terjadi semalam dua malam terakhir.
Ini sebuah proses dialog.
Pertemuan hati, pertemuan pikiran, dan insya Allah abadi selamanya, Mas Anies.
Allah. Amin.
Bahwa kita punya niat yang baik, insya Allah juga akan melakukan dengan cara-cara yang baik.
Karena yang dibutuhkan rakyat kita hari ini adalah mereka yang memiliki niat yang baik dengan cara-cara yang baik untuk menghadirkan tujuan besar yang juga baik untuk masyarakat semua.
Bapak Anies Baswedan dengan rendah hati.
Semua sudah kami lakukan untuk meyakinkan bahwa perahu koalisi ini bisa berlayar.
And you will command Koalisi Perubahan ini.
Sehingga berlayar dan tidak berlayarnya, seberapa jauh kita berlayar dan seberapa cepat, you will lead us all.
Pak Anies Baswedan yang akan memimpin kita, tapi kami siap memberikan dukungan penuh.
Agar bukan hanya berlayar, tapi tiba di tujuan, bukan hanya selamat, tapi memang menang dan membawa perubahan dan perbaikan untuk rakyat kita.
Semoga sehat selalu, senantiasa amanah, senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam segala ikhtiar perjuangan Pak Anies Baswedan dan tentunya kita semua.
Terima kasih sekali lagi teman-teman wartawan dan juga saudara-saudaraku masyarakat Indonesia yang menyaksikan dari
Yang dapat kami sampaikan.
Jumpa pers bersama.
Dan saya yakini.
Dan saya pastikan ini bukan jumpa pers.
Insya Allah akan terus ada kebersamaan.
Karena kami ingin berjuang bersama-sama.
Terima kasih atas perhatiannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.